Partai politik mulai menjalin komunikasi intens untuk menjajaki peluang koalisi pada pemilu 2024.
Namun PDI Perjuangan masih terkesan tenang-tenang saja dan belum membuka komunikasi politik dengan partai lain.
Padahal salah satu kader Banteng Ganjar Pranowo telah dipinang Partai Nasdem untuk maju dalam kontestasi Pilpres 2024 mendatang.
Apakah PDI Perjuangan tidak takut ketinggalan kereta jika terlambat menentukan sikap?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Sekjen PDI Perjuangan, Hasto Kristianto.
Selamat sore, Rifana, apa kabar?
Baik, alhamdulillah. Dan juga Direktur Eksekutif Indikator Politik Burhanuddin Muhtadi. Selamat sore Mas Burhan.
Sore Mas Burhan.
Selamat sore, Mas.
Oke, kalau kemarin kita udah bahas partai-partai lain, sekarang kita ingin bahas PDI Perjuangan yang kelihatannya anteng-anteng saja.
Partai lain udah penjajakan, udah ketemu ke sana kemari sampai mengikat koalisi, sudah ada KIB, Koalisi Indonesia Bersatu.
Kenapa PDIP belum melakukan penjajakan? Apakah kemudian PDIP pede sekali karena mampu mengusung capres sendiri, Mas Hasto?
Ya, PDI Perjuangan anteng-anteng bukannya tanpa gerakan, bukannya tanpa komunikasi politik.
Kami bergerak secara progresif ke bawah.
Menghadirkan wajah politik dalam multidimensi.
Seluruh kegiatan partai berjalan dan komunikasi politik dengan para ketua umum partai itu juga berjalan.
Saya intens dengan Pak Erlangga, Pak Suharso, kemudian Pak Zulkifli, Caimin, demikian pula Mbak Puan selaku Ketua DPR juga aktif membangun komunikasi.
Sehingga tidak berhenti.
Hanya perbedaan terletak.
Skala prioritas bagi PDI Perjuangan saat ini adalah membantu rakyat.
Karena dengan pandemi dan kemudian dampak perang Rusia Ukraina, PBB sudah menyatakan ada kerawanan pangan, Bank Dunia sudah mengatakan ancaman resesi.
Nah, sehingga kalau ini tidak diantisipasi, ini juga akan berdampak negatif bagi pemerintahan ke depan.
Karena itulah kami lebih memilih memprioritaskan.
Agar legacy bagi Pak Jokowi Kiai Maruf Amin jauh lebih besar lagi.
Artinya yang menjadi prioritas saat ini adalah meneruskan program-program kerjanya Pak Jokowi dan juga Kiai Maruf begitu ya.
Penjajakan koalisi itu nanti dulu karena PDIP kan PD bisa nyalon sendiri seperti yang terjadi di Pilgub Jawa Barat 2017 silam, begitu ya Mas Hasto?
Jadi kepedean itu yang membuat PDI Perjuangan membuat skala prioritas meneruskan program-programnya Pak Jokowi terlebih dahulu.
Bukan berarti seperti itu.
Kalau dimaknakan kerjasama politik, saat ini kan kami sudah lakukan.
Dengan bersama sama seluruh jajaran partai yang mendukung Pak Jokowi.
Komunikasi politik intens termasuk untuk persiapan 2024.
Tetapi bagaimana kerjasama dilakukan kalau PDI Perjuangan sendiri saat ini kan masih berfokus juga untuk menyiapkan apa yang disebut sebagai pola pembangunan semesta berencana.
Yang nanti akan menjadi visi misi calon presiden dan wakil presiden yang diusung bersama-sama.
Dan faktanya di dalam tradisi demokrasi, pengerucutan kerjasama politik itu nanti kan juga melihat aspek aspek elektoral, konsolidasi partai politik, kesamaan platform yang akan diusung ke depan, konfigurasi kekuasaan.
Sehingga selalu ada waktu untuk melakukan kerjasama dalam pengertian pengerucutan untuk menyamakan siapa capres dan cawapres.
Oke, masih ada waktu begitu ya, Mas Hasto, tidak perlu terburu-buru.
Nah, Mas Burhan, kalau dari analisa Anda, kenapa PDIP terkesan tenang-tenang saja meskipun tadi Mas Hasto mengatakan bahwa masih ada waktu, komunikasi politik terus terjalin.
Saat ini skala prioritasnya adalah meneruskan program-programnya Pak Jokowi dengan berbagai tantangan.
Apakah menurut Mas Burhan PDIP juga merasa menjadi penentu capresnya juga?
Begini Rifana ya, kalau kita lihat 2024 itu lebih mirip.
Dengan fenomena jelang 2004 dan 2005.
Jadi sama-sama tidak ada calon presiden petahana.
Nah, kalau kita lihat pola pemilu-pemilu presiden ketika tidak ada capres petahana, itu keputusan umumnya diambil di ujung.
Misalnya 2014 itu PDIP mengambil keputusan mendukung Pak Jokowi itu bulan Maret 2014, akhirnya beberapa bulan sebelum Pilpres.
Padahal Pak Jokowi elektabilitasnya sudah tinggi saat itu, tetapi keputusan tetap diambil menjelang pilpres.
Demikian juga dengan
nah lain dengan dua ribu sembilan belas
Nasdem sudah mengambil keputusan Rakernas 2016, PDI Perjuangan itu setahun kemudian.
Jadi sebenarnya karena kita masih ada 20 bulan, menurut saya.
Apa yang dilakukan oleh PDI Perjuangan itu masih dalam batas kewajaran.
Jangan meletakkan kesimpulan di awal.
Kalau istilahnya Pak Jokowi, ojo kesusu.
Jadi justru kalau kita melihat sekarang nih ya, satu, dinamika politik elektoral di tingkat massa belum terkonsolidasi.
Belum ada calon yang sangat dominan.
Tidak ada calon dalam simulasi apa pun yang menang dalam satu putaran.
Kemudian dinamika di tingkat elit juga masih sangat tinggi.
Tadi saya diminta mengisi acara Rapimnas PKS, ada keinginan luar biasa dari elit-elit partai untuk menggunakan tiket yang mereka punya.
Dipakai bukan orang dari luar partai.
Jadi dinamika di tingkat elit tinggi, dinamika di tingkat massa juga masih belum terkonsolidasi.
Kalau PDI Perjuangan mengambil keputusan terlalu cepat.
jadi ini adalah strategi yang terakhir
oke jadi ini adalah strategi yang terakhir
jadi ini adalah strategi yang terakhir
Jadi ini adalah strategi yang tepat begitu ya.
Tidak terburu-buru, tidak kesusu seperti yang dikatakan oleh Pak Jokowi bagi PDI Perjuangan untuk menentukan langkah politiknya ya Mas Burhan ya.
tidak terburu buru tidak kesusu seperti yang dikatakan oleh pak jokowi bagi pdip perjuangan untuk menentukan langkah politiknya ya mas buran ya
Justru saya merasa ya apa yang dilakukan oleh Nasdem itu menurut saya bisa menjadi bumerang.
Karena satu, konsolidasi massa perilaku pemilih belum kuat di tingkat bawah.
Sementara Nasdem udah punya tiga nama.
sementara nasdem sudah punya tiga nama

Oleh partai lain. Jadi maksud saya perlu ada ini kejelian dalam menangkap apa yang ada di bawah maupun ada di tingkat elit. Oke.
Saya mau tanya ke Mas Hasto, apakah ini kejelian PDI Perjuangan menangkap apa yang sedang terjadi di elit dan juga di akar rumput bahwa tadi yang disampaikan oleh Mas Burhan?
Di bawah ini belum terkonsolidasi dengan baik, sementara di elit keinginannya masih berbeda-beda.
Itu yang menyebabkan PDI Perjuangan hati-hati sekali tidak ingin terburu-buru membangun ikatan koalisi, begitu Mas Hasto?
Ya, kalau kita lihat dari skala prioritas termasuk dari hasil survei, itu kan juga rakyat menghadapi persoalan yang cukup serius terkait dengan dampak pandemi.
Bukankah politik itu juga menjawab kegelisahan rakyat?
Karena itulah ambek para.
Pramarta, mendahulukan yang penting yang dilakukan oleh PDI.
Perjuangan mendorong seluruh tiga pilar partai untuk bergerak ke bawah.
Kejelian yang dimaksudkan oleh PDI sebagaimana Mas Burhan tadi maksudkan, itu melihat momentum.
Politik itu terlebih terkait dengan capres dan cawapres.
Ibu Megawati berulang kali menegaskan yang dicari adalah seorang pemimpin.
Saat ini ya di tengah hiruk pikuk manuver elit.
Justru calon-calon pemimpin itulah yang diuji komitmennya.
Dan partai memberikan suatu kerangka di dalam tata kelolaan pemerintahan ke depan yang baik.
Dengan cara membuatkan visi misi bagi pasangan calon yang akan kami usung.
Karena partai kan berdasarkan pada kekuatan kolektif, bukan kekuatan individual.
Oke, Mas Hasto, tapi kalau berkaca pada pengalaman Pilgub Jabar 2017.
Partai Anda akhirnya sendirian di ujung karena terlambat menentukan sikap.
Apakah kemudian PDIP tidak takut kalau ketinggalan kereta dan kejadian itu kemarin terjadi lagi?
Secara prinsip PDI Perjuangan ini kan selalu mengedepankan semangat gotong royong.
Partai lain tahu kalau kita membangun kerjasama, kami nggak pernah nusuk dari belakang.
Kami nggak pernah membajak kader dari partai lain, apalagi dengan ditakut-takutin masalah hukum misalnya.
Ini sindirannya buat siapa ini Mas Hasto?
Loh, ini ya kami nggak menyindir.
Kami juga nggak pernah membujuk dengan kekuatan kapital.
Jadi kami bergerak dengan keyakinan, kami ini merangkul di dalam berpolitik.
Nah, sehingga di dalam politik yang merangkul itulah kami juga membangun kerjasama.
Kami punya konsepsi kerjasama.
Siapa yang diajak kerjasama oleh PDI?
Adalah partai-partai yang memiliki akar sejarah di dalam membangun republik ini sejak masa sebelum merdeka.
Itu keyakinan yang ditempuh oleh PDI Perjuangan.
Sehingga namanya spirit gotong royong ya kami tidak sendirian.
Kami merangkul seluruh komponen bangsa yang mau bekerja sama dalam koridor koridor konstitusi, ideologi, kesamaan platform.
Itu yang dikedepankan oleh PDI Perjuangan.
Oke, tapi nggak takut ya kalau misalnya kemudian nanti partai-partai lain sudah mengerucut ke gerbong-gerbong koalisi.
Sementara PDIP karena dianggap terlalu lama tidak kunjung mengambil keputusan.
Akhirnya ketinggalan seperti yang terjadi di Pilgub Jabar 2017.
Itu di detik-detik terakhir akhirnya PDIP harus maju sendiri.
Takut dan tidak takut itu kan suatu diksi yang diciptakan agar PDI segera ikut-ikutan di dalam genderang politik ini.
Kami kan punya kesabaran revolusioner.
Kami punya kalkulasi untuk kapan momentum yang tepat ketika Ibu Ketua Umum akan mengumumkan pasangan calon.
Namanya mau maju saja kan dari pengalaman Pak Jokowi pada periode pertama.
Kekuatan dukungan rakyat saja tidak cukup tanpa dukungan dari parlemen.
Kesadaran itulah yang membuat kami menjalin hubungan baik dengan trust, dengan saling menghormati.
Kami menilai positif pertemuan yang dilakukan oleh Golkar, oleh PAN, oleh P3.
Pertemuan kemudian dari Gerindra dengan PKB.
Itu kan silaturahim politik yang menurut kami bagus di dalam tradisi demokrasi kita.
Kami juga melakukan hal yang sama.
Hanya saat ini, skala prioritas saat ini adalah menjawab kebutuhan rakyat terlebih dahulu.
Dan mendorong agar pemerintahan Pak Jokowi kayak Maruf Amin itu betul-betul membangun legacy yang terbaik bagi masa depan.
Partai-partai yang akan diajak berkoalisi adalah partai-partai yang sama-sama membangun negara ini jauh sebelum masa yang tadi disebutkan oleh Mas Hasto. Ini.
Bisa ada bocorannya nggak kalau menurut analisanya Mas Burhan?
Partai-partai mana saja? Apakah kemudian itu P3 atau apakah itu Golkar atau apa?
Ya, kalau dari statement Mas Hasto sebelumnya kan ada beberapa partai yang disebut ya sebagai potential partners dalam
Golkar, PKB, P3, kemudian PAN itu disebut.
Tidak disebut, saya tidak tahu apakah bukan bagian dari mitra koalisi potensial atau tidak.
Artinya itu adalah partai-partai yang dibidik oleh PDIP untuk berkoalisi.
Ya gini, sebenarnya kita terlalu cepat untuk membicarakan 2024 dengan membaca peta hari ini.
Jadi ibarat kita baru babnya pendahuluan, tetapi kita paksakan untuk membicarakan bab kesimpulan.
Jadi bahkan KIB pun itu tidak ada calon presiden dan wakil presiden yang disebut.
Dan kalau bicara platform, semua partai setuju bahwa platformnya adalah menolak politik identitas, menolak polarisasi.
Yang menentukan dalam koalisi dalam konteks presidensial multi partai ekstrim adalah siapa capres yang diusung.
Itulah mahalnya koalisi.
Nah, kalau sekedar akad, semua pun bisa bikin akad koalisi.
Tetapi kan baru Nasdem yang menyebut nama, itu pun tiga nama yang disebut.
Yang lain itu pada dasarnya masih bisa berubah.
Seiring dengan perjalanan waktu.
Jadi saya sih tidak merasa sudah terbentuk koalisi.
Bahwa ada penjajakan antara beberapa elit partai, kemudian Gerindra dengan PKT, iya.
Tetapi penjajakan itu mudah sekali berubah seiring dengan dinamika elit yang menurut saya sangat kencang.
Kita setelah ini akan membahas lebih dalam.
Kalau tadi Mas Burhan bilang ini sebetulnya babnya pendahuluan.
Tapi nggak tahu kenapa elit elit politik sudah mau ke dalam tahap kesimpulan.
Sampai sebut nama dan survei-survei juga sudah menyebut nama-nama yang ada di puncak survei.
Salah satunya adalah kader dari PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Nanti setelah jeda saya akan mulai masuk ke dalam kesimpulannya itu.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Bapak-bapak jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto dan juga Direktur Eksekutif dari Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi.
Mas Hasto, kita akan masuk ke dalam.

Ini kan baru-baru ini partai.

Kemudian mengumumkan tiga nama capres yang akan diusung pada Pilpres 2024.
Ganjar Pranowo, Anies Baswedan, Andika Perkasa.
Yang dua bukan kader Anda.
Tapi yang satu ini Ganjar Pranowo, kader Anda, kader PDIP.
Kemudian namanya ada di puncak survei.
Ini setelah diusung oleh Nasdem, apakah kemudian PDIP tidak takut kalau nanti akan dibajak akarnya?
Saya suka tadi dengan terminologi masuk ke dalam.
Tapi masuk ke dalam yang saya maksudkan bukan untuk mencampuri.
Rumah tangga partai politik lain.
Karena kami diajarkan berpolitik itu dengan etika.
Di dalam mendorong calon calon pemimpin itu melalui mekanisme kaderisasi kepemimpinan.
Proses rekrutmen politik, penugasan kader, itulah demokrasi yang sehat.
Demokrasi itu tidak dibangun dengan tradisi bajak membajak.
Karena itulah kami ingatkan berpolitik.
Partai politik itu bukan klub sepak bola yang bisa melakukan transfer pemain.
Sekiranya transfer pemain itu dilakukan di dalam politik, maka pasti motifnya adalah kapital.
Pasti motifnya adalah menggunakan yang namanya bintang sepak bola tersebut bagi kepentingan klub sepak bola itu.
Bukan pada kepentingan rakyatnya.
Sehingga penonton sepak bola pun hanya mendapatkan suatu hiburan.
Tidak berpartisipasi, tidak punya kedaulatan.
Maka buat kami berpartai seperti itu.
Dan rakyat kan bisa melihat.
Partai mana yang kemudian hanya sekedar mengedepankan aspek elektoral itu.
Kalau PDI Perjuangan tidak.
Nah, pilihannya kan juga terletak pada Pak Ganjar.
Karena berpartai itu kan dengan prinsip prinsip sukarela.
Dan ini juga suatu ujian bagi setiap calon pemimpin.
Jadi masa-masa ke depan ini adalah
Masa-masa ujian setiap pemimpin untuk memikul tanggung jawab yang begitu besar.
Bagi lebih dari 270 juta rakyat Indonesia akan diuji.
Kedewasaannya, etikanya, moralnya, kesetiaannya, kedisiplinannya, itulah yang akan diuji.
Jadi Mas Hasto, manuver Nasdem mencalonkan kader Anda.
Kader PDI Perjuangan Ganjar Pranowo sebagai capres 2024 ini mengganggu bagi PDI Perjuangan.
Dan merusak hubungan antara PDIP dengan Nasdem.
Itu yang ingin Anda katakan?
Karena setiap partai kan punya strategi.
Hanya kita ini berpartai kan juga menggunakan panca indera. Pak Ganjar sendiri.
Dalam berbagai pernyataannya di depan media.
Selalu mengatakan saya ini PDI Perjuangan.
Ya, keputusan di PDI Perjuangan terkait capres-cawapres itu ada di Ibu Ketua Umum.
Kader partai itu mendudukkan diri pada kepentingan yang lebih besar.
Sebagaimana ditunjukkan oleh saudara WM.
ketika di pdi perjuangan
saya merasa sangat berpikir bahwa
Untuk menjadi wakil menteri dalam negeri.
Itulah kader PDI Perjuangan.
Ketika seseorang sudah menyatakan sikapnya dengan tegas dan terang benderang seperti itu.
Tetapi kemudian juga ada pihak pihak lain yang menerapkan cara cara klub sepak bola.
Ya itu rakyat yang menilai.
Mas Burhan ini yang akan menilai.
Demokrasi itu harus dibangun, katanya institusionalisasi.
Partai politik secara sistemik.
Jadi Mas Burhan yang bisa menjawab dengan lebih objektif.
Saya mau tanya ke Mas.
Tersebut partai mendudukkan diri pada fungsi-fungsi kaderisasi dari dalam.
Oke, saya mau tanya ke Mas Burhan.
Mas Burhan, ini tadi ada kesan sindiran dari pernyataan-pernyataannya Mas Hasto ya.
Bahwa ini partai politik bukan seperti para pemain bola yang melakukan transfer gitu ya.
Tadi nggak dijawab sebetulnya pertanyaan saya.
Apakah kemudian strategi Nasdem mengusung Ganjar ini
Mengganggu PDIP ataupun merusak hubungan PDIP dengan Nasdem.
Kalau menurut analisa Anda gimana nih, Mas?
Apakah kemudian strategi Nasdem Kalau saya jawab tadi masuk bab penutup, Nana.
Saya jawab masuk bab penutup.
Oke, nanti aja kalau kayak gitu.
Soalnya pemilunya masih panjang.
Kita pengen tahu endingnya.
Oke, jadi harus dianalisis dulu sama Mas Burhan.
Silakan Mas Burhan.
Ya, dalam politik sering kali kita tidak hanya melihat apa yang dikatakan.
Tapi apa yang tidak dikatakan.
Nah, kalau kita lihat memang apa yang dilakukan oleh Partai Nasdem.
Di satu sisi ada keinginan untuk menaikkan elektoral, tetapi tidak memiliki kader yang punya potensi elektoral baik.
Dan karenanya membuka pintu buat tokoh di luar partai untuk mengatrol elektabilitas Nasdem.
Dengan memunculkan dari awal.
Nah, masalahnya dua dari tiga nama itu memang tidak punya afiliasi politik.
Tetapi satu nama, Jenderal Andika, itu masih menjadi Panglima TNI.
Artinya secara fatsun politik pada dasarnya kita tidak boleh menggoda-goda TNI aktif untuk terjun ke politik.
Satu lagi Ganjar Pranowo, kader aktif PDI Perjuangan.
Jadi ini memang bisa menimbulkan pertanyaan terkait dengan apakah gitu ya, politik semacam ini itu bisa ditafsirkan sebagai proses pembajakan kader di luar partai atau tidak. Oke.
Nah, tentu masing-masing bisa punya perspektif yang berbeda.
Misalnya Nasdem bisa mengatakan ini adalah pintu masuk buat putra putri terbaik bangsa.
Untuk ukuran relasi politik dengan partai lain, bagaimanapun brand Ganjar Pranowo adalah PDI Perjuangan.
Jadi menurut saya memang mau tidak mau kembali kepada publik.
Dan ini ujian sekali lagi buat Ganjar Pranowo.
Apakah dia lulus atau tidak sebagai seorang kader itu justru diuji ketika ada godaan politik semacam ini.
Tahun 2014 Pak Jokowi ditentukan atau dipilih oleh PDI.
Kemudian menerima lamaran dari partai lain.
Nah, pertanyaannya sekarang bagaimana dengan Ganjar?
Apakah Ganjar sanggup atau tidak untuk mengabaikan godaan itu dan menunggu keputusan dari ketua umum.
Karena bagaimanapun rule atau aturan mainnya seperti
Saya ingin tanya ke Mas Hasto.
Mas Hasto sebagai orang yang tahu kaderisasi di PDI Perjuangan.
Menurut Anda sebagai sekjen, seberapa yakin Anda dan juga kader-kader di PDI Perjuangan bahwa

Dengan tawaran Nasdem tadi.
Sudah diusung sebagai capres.

jadi bagaimana dengan ganjar

Itu suatu sikap.

Seorang pemimpin. Nah, sehingga
Dalam konteks seperti ini, partai melihat bahwa.

Sekedar elektoral, tetapi tanggung
Jawab. Maka
Membutuhkan suatu.
Kapasitas kualitas.
Kepemimpinan di dalam.
Memikul tanggung jawab itu. Itulah yang dipersiapkan.
Dan sebagai calon yang siapa pun.
Nanti yang diputuskan oleh Ibu Mega.
Memahami seluruh agenda agenda.
Negara yang dirumuskan oleh partai.
Itu yang terpenting terlebih dahulu.
Keyakinan yang dimiliki oleh
PDI Perjuangan adalah.
Urusan pemimpin terlebih terkait.
Dengan seorang presiden.
Itu tidak terlepas dari campur tangan.
Yang di atas Tuhan Yang Maha Kuasa.
Sehingga untuk mengambil keputusan.
Pun itu ada.
Ritualnya, ada kontemplasinya.
Jadi Anda yakin?
Mas Ganjar tetap.
Tidak akan tergoda gitu ya Mas Hasto ya?
Ya, setiap pemimpin.
Akan diuji sebagaimana Mas Burhan tadi.
Kokoh dan menempatkan perannya.
Kan masing-masing membedakan.
Sosok yang seperti Wempi kemarin.
Yang ketika diputuskan.
Dia melakukan rekonfirmasi.
Terlebih dahulu karena tanpa penugasan partai.
Dia tidak akan bersedia.
Mengemban tugas seperti itu.
Itu contoh kader yang berdisiplin ya.
Semangat inilah yang dibangun oleh.
Partai. Bahkan jangankan.
Ataupun calon menteri.
Di PD Perjuangan menjadi calon ketua ranting aja.
Sudah suatu kehormatan.
Bagi saya ya, sebagai
Pribadi. Tapi Ganjar kan.
Itu tergantung dari Pak Ganjar sendiri.
Oke. Jadi itu tergantung dari Pak Ganjar.
Terakhir Mas Burhan, saya harus tanya.
Dari analisis Anda,
Kalau tadi Mas Hasto menyerahkan bahwa.
Ini semua tergantung ke Pak Ganjar apakah tahan godaan.
Seberapa besar sebetulnya peluang
Ganjar meninggalkan PDIP untuk diusung.
Partai lain kalau melihat.
Ataupun menimbang keputusannya Bu Mega.
Biasanya selalu di last minute.
Nah, kalau kita lihat statement
Mas Ganjar ketika.
Dalam Rakernas Partai Nasdem.
Memang beliau ingin menunjukkan.
Kepada Ibu Mega, kepada publik.
Bahwa Mas Ganjar.
Ibu Mega. Tapi lagi-lagi.
Mas Ganjar terhadap partai.
Itu bukan diuji.
Atau dinilai dari.
Kalau misalnya betul beliau tunduk.
Terhadap keputusan Ibu Mega.
Seharusnya tidak ada langkah-langkah.
Sekecil apa pun yang bisa.
Ditafsirkan oleh PDI.
Perjuangan sebagai langkah untuk mendahului.
Keputusan Ibu Mega.
Sebelum keputusan itu diambil.
Bukan apa yang disampaikan.
Yang dilakukan oleh
Oke, jadi apa yang dilakukan Pak Ganjar.
Itu akan menentukan langkahnya.
Ataupun menentukan nasibnya.
Apakah akan diputuskan oleh Bu Mega?
Maju dalam kontestasi Pilpres 2024.
Seharusnya Pak Ganjar menahan diri dulu begitu ya.
Menurut Mas Burhan?
Sehingga tidak ditafsirkan.
Menurut saya lebih baik.
Orang dana itu jauh lebih baik.
Pak Jokowi ketika menyelesaikan.
Persoalan tanda kutip ya.
Kemarin sempat muncul seolah-olah ada.
Antara Ibu Mega dengan Pak Jokowi.
Pak Jokowi mengeluarkan statement dengan sangat.
Pakai istilah ibu dan anak.
Dan layaknya seorang anak sering kali bandel.
Itu satu statement yang menurut saya.
Bisa menyelesaikan masalah psikologis.
Dan mungkin itu bisa dilakukan oleh.
Siapa pun, bukan hanya Mas Ganjar.
Dalam rangka menunggu keputusan.
Dan sekaligus aturan main yang sudah berlaku.

oke baik terakhir mas astro

masalah yang terjadi di jawa
mas astro saya ingin tanya bocoran kampung jawa di mana ada masalah yang terjadi di jawa

Dari PDI Perjuangan, kalau partai-partai lain.
Rakernas biasanya bahas kriteria.
Capres yang akan diusung.
Ataupun penjajakan koalisi, agendanya apa sih?
Sebetulnya Rakernas PDIP besok, Mas?
Rakernas kan bisa kuat.
Indonesia maju dan berdaulat.
Di bawah. Kekuatan.
Real partai itu di bawah, bukan.
Nah, sehingga Rakernas itu.
di dalam memenangkan pemilu dua ribu dua puluh empat
Juga mendorong skala prioritas.
Yang nantinya akan menjadi.
Cawapres yang nantinya akan diusung oleh.
Pdi Perjuangan ketika.
Ibu Megawati mengambil keputusan.
Hal-hal strategis itulah yang
Dipersiapkan di dalam.
Rakernas selama 3 hari.
Yang akan datang. Intinya mendorong kemajuan.
Desa melalui gerakan partai politik.
Oke, tapi kriteria capresnya belum ya, Mas ya?
Nanti di Rakernas berikutnya.
Kita kan sudah.
Terlalu sering membuat.
Jadi kriteria udah dibuat.
Yang diperlukan adalah penajaman.
Di dalam agenda teknokratik.
Di dalam membangun.
Kepemimpinan Indonesia di tengah.
Persoalan geopolitik dunia.
Baik, baik. Kita tunggu nanti bagaimana.
Langkah politik dari PDI Perjuangan.
Semoga tidak terlambat dalam menentukan.
Arah koalisinya dan.
Sekali lagi ini ujian dan juga godaan politik.
Terhadap kader banteng.
Ganjar Pranowo karena kalau salah.
Melangkah bisa lepas begitu ya.
Tiketnya untuk maju dalam kontestasi Pilpres 2024.

Dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto.
Dan juga Direktur Eksekutif dari Indikator Politik Indonesia.
Selalu Mas Hasto dan juga Mas Burhan.
Sukses Mas Hasto rakernasnya.
Terima kasih Nana, Mas Burhan.
Sampai ketemu, Mas.